Hari ini Komisi 3 DPR RI mengadakan rapat kerja dengan Kepolisian Republik Indonesia.
Rapat kerja akan membahas berbagai isu dari mulai persiapan pilkada.
Pengamanan arus mudik, hingga kondisi terkini kasus-kasus hukum.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan dalam rapat kerja.
Polri akan melakukan kondisi terkini kasus-kasus hukum.
Serta persiapan Polri menghadapi bulan Ramadan, arus mudik, dan juga Hari Raya Idul Fitri.
Selain itu, Polri juga akan membahas persiapan hadapi pilkada.
Yang akan diadakan serentak di 171 daerah.
Sementara itu anggota Komisi 3 dari Partai Demokrat Hinca Panjaitan mengatakan.
Rapat kerja juga akan membahas isu terkini, salah satunya soal pilkada.
Tidak menutup kemungkinan akan dibahas juga soal nasib calon kepala daerah yang tersangkut korupsi.
Ya, kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan.
Di gedung DPR RI.
Dan Cila, selamat siang.
Sebenarnya poin selain yang sudah saya sampaikan tadi.
Adakah poin-poin lainnya yang disampaikan Kapolri dalam pertemuan antara Kapolri dengan Komisi 3 DPR RI ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Benar sekali, selain poin yang disampaikan oleh Alfian tadi,
Memang hingga kini rapat kerja antara Komisi 3 dengan Kapolri ini masih terus berlangsung.
Di mana masih membahas poin-poin sekitar persiapan pilkada.
Juga persiapan bulan suci Ramadan dan juga Hari Raya Idul Fitri.
Namun selain itu juga ini masih berlangsung sesi tanya jawab.
Di mana anggota Komisi 3 bertanya kepada Kapolri mengenai isu-isu terkini.
Di mana itu menyangkut juga kasus-kasus hukum yang memang sudah lama mandek.
Dan tadi Kapolri juga pada awal rapat begitu menyampaikan berbagai follow up ataupun update.
Dari kinerja Kapolri selama tahun 2017 dan juga di awal tahun 2018 ini.
di mana tadi kak polri menyatakan
Itu artinya menunjukkan perubahan yang baik.
Dan tadi pun juga Kapolri juga menekankan bahwa hingga kini pihaknya akan terus fokus.
Mendalami kasus-kasus hukum di mana ada kasus terorisme dan juga kasus korupsi.
Dan yang terakhir, Kapolri juga akan fokus terhadap untuk menangani kasus kekerasan terhadap ulama.
Di mana tadi Kapolri juga menyatakan hal itu berulang kali.
Dan itu pun akan menjadi salah satu fokus dari Polri di tahun 2018 ini.
Dan juga tadi beberapa anggota Komisi 3, pertama dari Arteri Dahlan dari PDIP juga sempat interupsi.
Ataupun menanyakan begitu kepada Kapolri mengenai bagaimana kinerja Kapolri dalam menghadapi kasus-kasus hukum.
Seperti kasus Novel Baswedan dan juga kasus Rizik Sihab dan juga kasus-kasus lain yang di mana memang ini masih belum berjalan hingga saat ini.
Dan diperkirakan juga rapat ini akan selesai pada pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Di mana ini masih akan membahas isu-isu terkini, di mana kita tahu Alfian tadi seperti yang sudah Alfian sampaikan.
Di mana ini ada isu mengenai penundaan proses hukum ataupun penyidikan terhadap calon kepala daerah yang tersangkut kasus hukum.
Dalam hal ini adalah kasus korupsi.
Ini pun masih menjadi isu hangat yang harusnya dibahas juga dalam rapat kerja Komisi 3 dengan Polri pada hari ini.
Di mana sebelumnya Polri juga sempat menyatakan bahwa pihaknya ini setuju jika proses hukum terhadap calon kepala daerah.
Ini ditunda lebih dahulu hingga pilkada selesai dan juga seirama dengan Polri.
Menko Polhukam Wiranto juga menyatakan hal yang sama.
Namun tadi Komisi 3 diwakili oleh anggota Komisi 3 dari Demokrat yang ini Hinca Panjaitan.
Menyatakan bahwa proses hukum dan juga proses demokrasi ataupun pilkada ini merupakan hal yang berbeda.
Di mana ini keduanya ini harus terus dijalankan secara bersamaan dan juga harus dituntaskan secara menyeluruh.
Itu artinya memang masih ada selisih pendapat antara Komisi 3 dengan Polri.
Namun kita lihat saja nanti apakah memang isu ini akan dibahas.
Mengingat ini merupakan isu yang cukup penting menjelang pilkada serentak dan juga Pilpres 2019.
Terkait dengan, ya Cila, terkait dengan interupsi yang disampaikan oleh anggota fraksi dari PDI Perjuangan.
Terkait dengan kasus Novel Baswedan.
Sejauh ini apa tanggapan Kapolri tentang penanganan kasus yang bisa dikatakan sangat berjalan lamban ini?
Ya, kita tahu bahwa Novel Baswedan.
Ini kasusnya sudah berjalan cukup lama.
Ditambah dengan pernyataan Novel sebelumnya bahwa ada penyidik di KPK yang lain yang juga mengalami kekerasan yang sama.
Dengan disiram dengan air keras begitu.
Namun hingga kini belum ada pernyataan dari Kapolri.
Karena memang hingga saat ini masih berlangsung.
Sesi tanya jawab.
Di mana Kapolri hingga kini juga belum memberikan jawaban begitu atas berbagai interupsi dari anggota Komisi tiga.
Seperti tadi yang dikatakan oleh Arteri dari PDIP.
Menanyakan soal Novel Baswedan.
Juga Arteria juga menanyakan berbagai kasus lain.
Dan juga terakhir tadi.
Ada juga yang menanyakan mengenai kasus meninggalnya Wakapolda di satu daerah di mana.
Itu juga sedang dibahas hingga saat ini.
Namun kami juga akan terus mengupdate kepada Anda.
Di mana memang rapat ini juga masih berlangsung.
Dan nanti akan istirahat sekitar pukul 13.
Baik, terima kasih Priscila Dauhan.
Langsung dari gedung DPR RI Jakarta.